Viral di media sosial, Bukit Teletubbies di kawasan Gunung Bromo di Probolinggo, Jawa Timur terbakar hebat.
Penyebabnya foto prewedding dengan menyalakan suar atau flare hingga membakar ilalang di sekitarnya.
Dari hasil pemeriksaan, enam orang yang berada di lokasi itu ditetapkan dan satu di antaranya dari pihak WO menjadi tersangka.
Ini adalah video saat api membesar di Bukit Teletubbies, kawasan Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur yang viral pada Rabu siang.
Sejumlah orang yang berada tak jauh dari lokasi kebakaran justru terlihat santai.
Belakangan diketahui orang-orang yang terekam dalam video itu sedang melakukan foto prewedding.
Sayangnya dalam pemotretan ini mereka menggunakan suar atau flare.
Sehingga menyebabkan ilalang di kawasan itu terbakar.
Video berdurasi 51 detik yang diunggah lewat akun medsos milik Probolinggo Kita ini telah ditonton lebih dari 1.000 kali dan menuai banyak kecaman dari netizen.
Orang-orang yang ada dalam video pun kemudian dibawa ke Mapolres Probolinggo untuk dimintai keterangan.
Usai diperiksa intensif, polisi akhirnya menetapkan satu tersangka.
Kasus kebakaran Bukit Teletabis di Gunung Bromo akibat flare foto prewedding.
Tersangka berinisial AW, warga Lumajang ini menjadi manajer atau penanggung jawab wedding organizer.
Aw yang berinisiatif memakai flare saat foto prewedding.
Sementara 5 teman kerja AW masih berstatus saksi.
Selain itu, agenda foto prewedding di kawasan Gunung Bromo ini ternyata tidak ada izin dari TNBTS atau Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Flare asap yang digunakan.
Yang empat.
Bisa dinyalakan.
Kemudian yang satu ini gagal dinyalakan, terjadi letupan.
Dari letupan inilah kemudian yang membakar Bukit Savana atau Padang Savana di Blok Semeru.
Diketahui pada Rabu malam, kebakaran lahan di Bukit Teletabis yang diduga akibat ulah kelompok foto prewedding itu meluas hingga lebih dari 2 hektar.
Hingga Kamis sore, pemadaman terus dilakukan petugas gabungan dari BPBD, TNBTS, dan Polres Probolinggo.
Kuatnya angin di sekitar Bromo membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Petugas mengimbau agar pengunjung tetap berhati-hati saat berkunjung ke wisata Bromo.
Tim Liputan CNN Indonesia, Pasuruan, Jawa Timur.